Satuan Reserse Kriminal Polres Jember, Jawa Timur.
Akhirnya menangkap pelaku teror wafer.
Yang berisi benda tajam berupa silet dan paku.
Pelaku, warga Jalan Manggis, Kecamatan Patrang, Jember ini.
Digelandang ke Mapolres untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Dari pemeriksaan polisi, pelaku masih memberikan keterangan.
Yang berbelit-belit terkait motif perbuatannya.
Namun pelaku mengaku perbuatan tersebut.
Dilakukannya untuk kegunaan tolak bala.
Ia nekat melakukan hal itu lantaran kerap dikirimi kue serupa oleh orang lain. Menolak bala, informasinya seperti itu. Ya. Karena yang bersangkutan yang merasa juga keterangannya agak paranoid ataupun beranggapan bahwa terduga pelaku ini ya, sering dikirimi.
Tersebut ya wafer, kemudian dibeli, dibuka isinya, kemudian disisipi barang-barang tajam. Sebelumnya seorang anak di Jember, Jawa Timur.
Nyaris menjadi korban saat memakan wafer coklat.
Pemberian orang tak dikenal.
Wafer kemasan ini ternyata berisi potongan logam.
Seperti silet, paku kecil, dan isi stapler.
Menurut keterangan polisi,
Peristiwa ini bukan yang pertama kali terjadi.
Beberapa pekan sebelumnya,
Polisi juga mendapat laporan serupa dari warga.
Hingga kini, polisi terus mendalami motif pelaku.
Syaiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.